Seorang pria di Purwakarta tega membacok dan membunuh ayah kandungnya sendiri.
Pelaku diduga depresi sepulang belajar di sebuah pondok pesantren.
Pelaku yang kabur masih dalam pengejaran polisi.
Jasad Toha warga Kampung Bongas Ngora, Desa Cilandak, Kecamatan Cibatu, Purwakarta.
Dievakuasi petugas Polsek Cibatu dan petugas identifikasi Polres Purwakarta.
Korban yang berusia 67 tahun ini langsung dibawa ke Rumah Sakit Bhayangkara Sartika Asih Bandung.
Untuk keperluan visum dan otopsi.
Dari pemeriksaan awal di TKP, korban menderita luka bacokan kapak di dahi, wajah, serta mulut.
Sementara pembacok dan pembunuh korban diketahui anak kandungnya sendiri yang bernama Jarkasi.
Pelaku yang tiba-tiba datang dan membawa kampak langsung membacok pelaku.
Yang tengah mengobrol dengan keluarga di ruang tengah.
Belum diketahui apa motif si pelaku, namun diduga pelaku menderita depresi.
Setelah pulang mondok di sebuah pondok pesantren.
Bapak itu sedang sakit memang, terus keluar dari kamar, duduk di sofa itu.
Terus tiba-tiba anaknya itu yang depresi dari arah belakang.
Bawa senjata tajam, kampak, langsung memukul kepalanya, kena jidatnya.
Pelaku yang kabur ke hutan masih dalam pengejaran warga dan petugas Polsek Cibatu.
Namun pencarian pelaku terkendala cuaca buruk dan hujan lebat.
Dian Firmansyah, Purwakarta.